Kita kembali lagi ke informasi dalam negeri, Mass Rapid Transit atau Moda Raya Terpadu MRT.
Fase 1 yang menghubungkan Lebak Bulus Bundaran HI akan mulai beroperasi pada Maret 2019 mendatang.
Jaringan MRT ini akan terintegrasi dengan Transjakarta agar publik semakin tertarik dengan transportasi umum.
Pembangunan MRT Jakarta fase 1 rute Lebak Bulus Bundaran HI telah mencapai progres pembangunan 97,52%.
Pembangunan ini memakan anggaran senilai 16 triliun rupiah.
Pada fase pertama Maret mendatang baru mengoperasikan 5 titik pemberhentian yakni Bundaran HI,
Kemudian Stasiun Duku Atas, Stasiun Sisingamaraja, Stasiun Blok M, dan Stasiun Lebak Bulus.
Sedangkan stasiun MRT lainnya di jalur ini baru akan dioperasikan pada fase kedua.
MRT kini menyediakan 12 kereta rangkaian kereta api yang siap dioperasikan.
Dan masih menunggu tiba 4 rangkaian kereta api lagi yang akan tiba pada tanggal 1 Desember mendatang.